Pasca erupsi Gunung Merapi, warga di Desa Tlogo Lele, Boyolali, Jawa Tengah.
Sabtu kemarin masih bertahan di tenda dan barak pengungsian.
Beberapa di antara pengungsi mulai terserang penyakit.
Puluhan warga mengungsi di posko pengungsian sementara.
Balai Desa Tlogolele, Kecamatan Selo, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Mereka yang mengungsi sebagian besar adalah anak-anak, kaum wanita, dan lanjut usia.
Para pengungsi yang masih bertahan diperkirakan mencapai 350 orang.
Sementara pada malam sebelumnya, warga yang mengungsi mencapai lebih dari 1.000 orang.
Berkurangnya jumlah pengungsi pada siang hari karena para laki-laki dan pemuda.
Kembali ke rumah dan ladang untuk mencari makanan bagi ternak mereka.
Untuk pada siang hari ini, sebagian pengungsi untuk yang dewasa itu pada pulang ya.
Karena kebanyakan punya ternak di atas.
Jadi mencari rumput untuk pakan ternak.
Namun untuk lansia dan balita dan ibu hamil masih di posko pengungsian.
Itu sekitar 350 orang.
Sementara para pengungsi mulai terserang beberapa penyakit.
Salah satunya infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA.
Dan beberapa mengeluhkan tekanan darah yang cenderung naik.
Para pengungsi langsung mendapatkan pengobatan di posko kesehatan yang didirikan di lokasi pengungsian.
Ya mungkin kecapean kalau kan ya ini kan mendadak juga.
Karena letusan kan tidak bisa diprediksi.
Jadi kita udah enak-enak tidur, enak, terus ada letusan, kita harus mikir lagi.
Selain mikir pengungsi juga mikir kebutuhan-kebutuhan yang harus dikonsumsi oleh pengungsi.
Keluhan yang dirasakan oleh warga pengungsi sebagian besar adalah masalah saluran pernafasan.
Tentunya adalah batuk ataupun sesak.
Kalau rata-rata sebagian.
Ya, sebagian dari mereka naik, padahal sebelumnya riwayat darah tinggi juga nggak ada ya, karena faktor kelelahan itu aja.
Tapi kita sudah bantu, sudah antisipasi dengan obat-obatan.
Warga berharap mereka tidak perlu tinggal lebih lama di pengungsian.
Namun warga juga mengaku cemas jika terjadi erupsi yang menelan korban jiwa seperti pada 2010.
Sehingga para pengungsi merasa cemas yang berlebihan.